Kemudian berikutnya ini ada satu video yang memperlihatkan pemandangan yang miris di Laut Bali.
Diunggah oleh seorang penyelam asal Inggris.
Ini jadi salah satu bukti ya bahwa masyarakat nampaknya kurang bisa menjaga.
Bukan pemandangan alam bawah laut yang indah.
Penyelam ini malah disuguhi pemandangan sampah yang bertebaran di dasar laut Nusa Penida, Bali.
Yang ada di atas penyelam ini bukan rumput laut ataupun ganggang ya.
Tapi ini sampah, namanya Rich Horner, penyelam asal Inggris.
Menunjukkan dirinya tengah berenang di lautan Nusa Penida, Bali.
Namun bukan ikan pari maupun pemandangan indah bawah laut yang ia lihat.
Ia malah melihat sampah plastik bertebaran di mana-mana.
Dalam video yang diunggah.
Akun media sosial miliknya terlihat ia berenang di antara sampah plastik.
Dan ada ikan juga di sana.
Video ini diketahui direkam dari titik penyelamatan ikan pari bernama Manta Point.
Dalam beberapa bulan terakhir, Bali memang dibanjiri sampah.
Terutama yang terbawa arus selama musim penghujan.